Masyarakat sini semuanya kita sudah ya merasa puas karena ini program pemerintah siap mendukung aja.
Dari Bendungan Kamijoro sampai bandara. Sama.
Kalau panjangnya sendiri untuk di sini berapa kisaran?
Panjangnya itu sekitar kalau Pleret ya, daerah Pleret sekitar 1,5 kilo, Mas.
Kalau ke timurnya lagi kan ada bendungan Bugel, udah beda kelurahan.
Tapi itu Ada warga yang menolak nggak sih, Pak, ini?
Ini alhamdulillah manut, Pak. Sudah diganti untung soalnya.
Jadi mulai tahun 2021 itu warga udah diganti untung, udah pembayaran, udah pada pindah.
Ada yang keluar desa, ada yang di belakangnya, bisa nggak kena dampak, bisa dibangun.
Kalau sama tanahnya sama kalau bangunannya bisa dihitung paling dikit, kalau tanahnya kan banyak.
Tapi rata-rata ini hunian ya? Untuk.
Kalau rumah Bapak kena? Kena semuanya. Semuanya?
Sekitar 325 meter ya.
Yang Pak D ini sini kan Pak D saya itu 280-an. Iya, sekitar 300-an meter, 310.
Kalau kemarin per meternya sesuai, Pak?
Masyarakat ini katanya tidak ada yang bergejolak, semuanya.
Ini buat JLS, Jalan Lintas Selatan.
Sampai bukan sampai bandara.
Kalau dari segi apresial sendiri itu cukup memuaskan atau gimana, Pak?
Ya, untuk masyarakat sini semuanya kita sudah ya merasa puas karena ini program pemerintah yang mendukung aja.
Kalau tetangga-tetangganya Bapak itu pindahnya ke mana, Pak?
Ada yang sebagian pindah ke Bojong, ada yang ke Bugel.
Ada yang kepleret tapi pleret bagian.
Kalau saya kan masih punya Sisa. sisa tanah.
Yang di belakang ini sudah terjamin tidak terkena lagi atau gimana, Pak?
Wah, itu kurang tahu nanti programnya pemerintah gimana.
Boleh buat itu sudah program pemerintah, kita hanya mendukung aja.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.